Sebagai paskibraka, fisik harus prima, tampilan juga harus menawan. Tampil di depan jutaan pasang.
Mata mengibarkan sang saka merah putih, mereka mengenakan pakaian dinas upacara. Kini, ke-60
Calon anggota Paskibraka 2018 telah mencoba pakaian yang dibuat khusus tersebut. Saya merasa
Bangga kali lah, pokoknya perjuangan untuk ke sini juga susah. Dan pas saya megang PDO ini ada rasa bangga saya.
Bisa mewakili Sumatera Utara dalam Paskibraka 2018 ini. Pokoknya baju ini pengen cepat-cepat.
Saya pakai lah. Rasa bersyukur sekali bisa terpilih dari sekolah saya bawa Paskibraka nasional. Setelah.
Pakai baju PDU ini saya merasa senang sekali. Kelengkapan seperti sepatu pantofel dan seragam.
Wajib kualitas terbaik.
Bahkan sudah diukur sejak awal kedatangan mereka di Desa Bahagia Cibubur. Harga satu stel PDU pun
Tak bisa dinominalkan dengan rupiah. Banyak peluh dan tenaga tercurah untuk mendapat karya. Dimulai
Saat calon Paskibraka menghadapi seleksi di masing-masing kabupaten kota naik tingkat ke.
Provinsi hingga berlatih keras selama 3 pekan sebelum akhirnya berlaga di istana.
Pakaian upacara dan atribut Paskibraka pun memiliki makna tersendiri. Dari zaman dulu.
Sekarang sama. Jadi yang pertama, mereka dari atas menggunakan peci dengan lambang Garuda Pancasila.
Sebagai lambang negara kita. Kemudian di pundaknya mereka ada dua tanda kebesaran yang kita sebut.
Evolet, yaitu warna hijau dengan gambar atau logo teratai, di mana teratai itu adalah melambangkan.
Bahwa adik-adik itu harus bisa siap survive untuk hidup di mana saja pada saat mereka menapak.

Ada etika saat nanti seragam telah dikenakan. Tingkah laku dan tutur.
Kata harus disesuaikan. Seperti yang selama diklat Capaska Bina, hilangkan ego, tak ada lagi aku, tapi kita.